Menjelang Natal, tim Dalmas dan unit K9 Polres Probolinggo Kota.
Mulai meningkatkan keamanan dan sterilisasi di sejumlah gereja di Probolinggo, Jawa Timur.
Salah satunya adalah Gereja Merah yang merupakan peninggalan zaman Belanda.
Pada Minggu pagi 22 Desember, anggota Sabara dan tim unit K9 Polres Kota Probolinggo, Jawa Timur
Mulai meningkatkan keamanan di belasan gereja, termasuk Gereja Merah.
Anjing K9 dikerahkan untuk menjaga kelancaran peribadatan.
Menurut Kepala Bagian Operasi Polres Probolinggo Kota, AKP Hermawan,
Pihaknya secara rutin menggelar patroli keliling dan sebagian sudah disiagakan di setiap gereja. Ini kita laksanakan setiap kegiatan gereja, terutama.
Hari-hari Minggu, dari Minggu seperti biasanya itu lanjut karena ini pada hari Natal ya kita lebih eksis kembali, kita lebih tajam kembali, terutama pada sterilisasi gereja-gereja yang ada di wilayah Kota Probolinggo. Harapannya gimana? Harapan kami biar keadaan Kota Probolinggo dalam keadaan yang aman.
Kondusif, masyarakat terutama yang jamaatnya bisa melaksanakan kegiatannya dalam keadaan tenang dan aman.
Salah satu tokoh jemaat Gereja Merah, Doris Marconi, mengatakan.
Gereja Merah siap menggelar semua acara peribadatan menjelang hingga hari Natal nanti.
Kalau kebaktian-kebaktian, kita kebaktian rutin aja, Pak.
Kebaktian rutin aja.
Pada waktu malam Natal nanti kita akan melaksanakan ibadah malam Natal.
Terus hari Natalnya kita melaksanakan kebaktian Natalnya.
Kalau perayaan Natalnya tanggal 27, Pak.
Tanggal 27 nanti kita mengadakan perayaan Natal jam 6.
Gereja peninggalan kolonial Belanda yang dibuat pada 1862 itu masih kokoh dan tidak tampak adanya kerusakan atau karat.
Pada perayaan Natal ini, gereja tua tersebut bisa menampung sekitar 200 anggota jemaat.
Gereja Merah atau Immanuel ini merupakan
Cagar budaya yang dibangun dengan sistem knockdown atau bongkar pasang pada zaman kependudukan VOC Belanda.
Uniknya, bangunan gereja itu memiliki kembaran di Belanda yang kini sudah beralih fungsi menjadi bar. Irsya Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.